Pemandangan air terjun di alam tentu bisa jadi salah satu resep untuk menenangkan pikiran.
Tapi apa jadinya jika kini Anda tidak perlu lagi berpergian menembus medan yang terjal?
Demi melihat pemandangan air terjun.
Kini ada tren mendatangkan air terjun di dalam gedung. Seperti apa ya?
Ada air terjun raksasa di lobi sebuah gedung tinggi di Jakarta.
Besarnya curahan air yang tumpah.
Ditambah deru bunyi derasnya aliran air.
Bakal membuat siapa pun yang melihatnya seolah lupa.
Kalau sedang berada di gedung perkantoran dan bukan di tengah alam.
Ya, yang Anda lihat ini bukanlah air terjun sungguhan.
Tapi layar raksasa dengan teknologi LED panel berkualitas 6K.
Dengan resolusi layar super tinggi, yaitu 5800.
80 x 1770 pixel, tampilan.
Air terjun di kantor Telkom Landmark Tower Jakarta ini tak cuma tajam.
Tapi juga didukung kualitas suara dan warna yang jernih.
Jadi pas pertama kali saya lihat ada background air terjun ini.
Saya pikir kan saya belum lihat belakang nih, saya pikir hujan di luar.
Karena suaranya seperti suara hujan kan.
Eh, ternyata bukan, ternyata backgroundnya emang air terjun.
Jadi memang menarik banget sih. Jadi pas pertama kali lihat.
Cukup menarik ya, dan itu baru ada di sini ya.
Setahu aku di perkantoran benar baru ada di sini.
Dan itu lebih kayak real gitu.
Kan keren banget ya. Terus dia setiap jamnya
Itu bakal beda-beda juga yang keluar gambar-gambarnya.
Ternyata tak hanya air terjun, tampilan bertema alam.
Seperti suasana hutan belantara juga ditampilkan.
Karena konsep kawasan dan gedung ini kan sebetulnya kita sedang menyongsong digital business.
Yang lebih prepare gitu ya.
Kita mendeklar sebagai telco digital company.
Kita juga membangun digital culture-nya, termasuk environment-nya.
Jadi kultur di sini benar-benar kita jadikan sebagai digital culture.
Sebenarnya banyak yang menarik di dalam.
Air terjun di gedung ini pun langsung menjadi unggahan warga net di media sosial.
Pemilik akun Instagram Dodo79 bahkan berujar,
Tampilan layar raksasa ini membuat suasana kantor jadi seperti curug.
Alias air terjun dalam bahasa Sunda.
Tampilan gedung pencakar langit setinggi 220 meter yang diproyeksikan.
Jadi gedung utama Telkom Indonesia ini.
Memang sudah jadi satu landmark ikonik ibu kota.
Tampilan air terjun di gedung ini ada sejak akhir tahun 2017.
Anda bisa merasakan sensasi air terjun virtual ini mulai jam 8 pagi hingga jam 8 malam.
Dari hari Senin hingga hari Jumat.